Masih di CNN Indonesia Outlook 2020, kita lanjutin aja kali ya dialognya bersama Mbak Hana Keref nih ya.
Nih aku mau nanya nih sebelumnya deh, tadi kita udah nanya kan tentang anyaman-anyaman. Aku pengen tahu nih background gimana terjadinya Du Anyam ini.
Kita berdiri di 2014, pendirinya kan ada tiga. Kita temenan SMP SMA sebenarnya.
Backgroundnya beda-beda. Aku sendiri backgroundnya community development, jadi memang background dengan UKM, dengan masyarakat di lapangan.
Partnerku yang satu, Melia, memang backgroundnya family business, jadi marketing untuk jualan itu sudah biasa.
Lalu yang satu lagi Ayu, backgroundnya consultant. Jadi memang membantu untuk operational yang ada di kantor.
Terus tiba-tiba terinspirasi ini karena melihat apa? Kok bisa tiba-tiba, ayo kita bertiga nih bikin-bikin kayak gini.
Dimulainya sebenarnya kita ngeliat ada masalah. Ada masalahnya dari sisi kesehatan ibu dan anak.
Tahun 2014 waktu kita ngeliat di Maumere, ada ibu yang melahirkan itu sebenarnya kan gratis melahirkan di puskesmas, di rumah sakit.
Tapi ternyata dari desa ke fasilitas kesehatan ini yang membayarnya tuh nggak ada uang tunai.
Ada yang kita sampai ketemu kasusnya melahirkan tengah jalan karena tidak membayar truk dari desa ke puskesmas.
Anaknya meninggal, ibunya pendarahan ditandu akhirnya ke puskesmas.

Itu kita ngelihat gimana caranya ibu-ibu ini bisa punya akses terhadap uang tunai langsung di desa.
Jangan memberikan beban yang lebih tambahan gitu.
Jadi kita melihat apa skill yang udah ada ternyata menganyam.
Menganyam itu kan keranjang yang mungkin sekitar kecil ini, itu bisa cuma 3 jam.
Nah, dari situ mereka secara periodik seminggu sekali, 2 minggu sekali kita langsung berikan pembayaran di desanya langsung.
Jadi memberdayakan skill dari perempuan-perempuan di Flores ya awalnya?
Awalnya mulai dari Flores Timur ya. Gitu.
Ada kendala nggak dari proses untuk approachingnya ke para ibu-ibu dan wanita di Flores sendiri gitu?
Ada penolakan nggak sebenarnya?
Kalau penolakan, kalau di awal sebenarnya kita mulai dengan grup yang kecil.
Ada sekitar 16 ibu-ibu.
Nah, itu kita kerja bareng selama satu tahun, develop produk, riset.
Sampai kemudian sekarang udah 1.100 ibu-ibu yang kerja bareng kita.
Nah, selama itu memang ada yang penolakan tuh lebih ke arah suami.
Pernah ada suaminya penganyam kita, dia mau ngebakar anyamannya istrinya karena katanya istrinya tuh harusnya nyuci piring, ngurus anak, bukan nganyam.
Tapi lama-lama setelah tahu istrinya tuh menganyam menghasilkan uang, suaminya malah bilang, "Ya udah, saya aja yang nyuci piring, saya aja yang ngepel rumah, kamu nganyam aja."
Itu terjadilah switching seperti itu.
Tapi itu bagaimana? Apakah memang langsung terjun ke sana Mbak Hana sendiri atau justru sebelumnya memang sudah ada mediator yang mengatakan bahwa ini
Ada kejadian seperti ini gitu, akhirnya terinspirasi lah untuk membuat itu atau bagaimana?
Saya sendiri kan dari 2012 tinggal di NTT, tinggal di Flores. Jadi memang sudah membangun hubungan langsung dengan masyarakat di sana.
Sehingga jauh lebih mudah ketika kita mau approach kerjasama bareng-bareng.
Lalu sampai sekarang pun kita punya tim community development di Duanyam, itu base-nya langsung di lapangan.

Impact positifnya untuk wanita.

iya nah impact positifnya untuk wanita wanita
Sebenarnya yang paling
Rasa paling mudah dilihat sebenarnya ekonomi.
Karena kan dengan pendapatan uang tunai, mereka jadi semakin meningkat, meningkat sampai kemudian akhirnya menabung.
Tapi di luar itu ternyata ketika kita coba ngobrol dengan ibu-ibu, apa sih sebenarnya yang bikin ibu-ibu nih betah nganyam?
Karena kan nganyam ini juga effort kan.
Mereka bilang, ada yang bilang karena dia punya temen jadinya untuk ngobrol sama-sama kayak sependeritaan gitu.
Sama-sama untuk temen ngobrol karena ada yang janda.
Atau dia single parent, atau bahkan nggak menikah. Lalu ada juga yang mengatakan dia senang.
Karena terakhir dia ngelihat perempuan muda nganyam itu waktu dia masih anak kecil. Dan kemudian sekarang.
Dia melihat itu lagi, buat dia itu kebanggaan yang luar biasa gitu. Jadi tidak selalu soal ekonomi ternyata.
Ya kan ya. Nah, ini aku mau nanya juga nih. Tahun 2020 ada dobrakan apa lagi nih dari Du Anyam nih?
Yang pasti kita akan mengenalkan teknologi ke dalam industri kriya. Selama ini kan dari 2019.
Selama satu tahun kita mencoba menggunakan aplikasi, tetapi internal di dalam Duanyam. Jadi ibu-ibu yang
Ada di Flores, di Pulau Solor. Mereka udah bisa menggunakan aplikasi, jadi ada orderan, mereka cek.
Di aplikasi, lalu di dalam aplikasi juga udah ada database ibu-ibu kita.
Oke, tapi memang ini sudah mempunyai gadget semua ya ibu-ibu.
Di sana atau Sudah punya. Sudah Diarahkan memang ke arah sana dan aplikasinya juga menyesuaikan.
dengan kondisi lokal jadi disaat kita melalui keynote mbak hai bisa dlmk melalui course live

Berbicara soal industri kreatif seperti ini, nah tentunya kita juga penasaran nih bagaimana.
Di tahun 2020 mendatang. Nah, kita langsung ke Mevri Sari lagi untuk mengetahui bagaimana hitung-hitungnya.
Begitu, tapi sebelum itu kita harus pamit dulu nih karena sebentar sekali. Kenapa semuanya sebentar?
Sebentar sih, ini saya agak terima begitu. Belum puas ya padahal ngobrolnya. Saya ini masih mau konsultasi bagaimana nanti mungkin saya bisa.
Usaha-usaha ke depannya bagaimana untuk mendapatkan apa ya, kerjasama pundi-pundi rupiah.
Gitu ya, agak-agak rahasia. Oke, terima kasih Mbak Hana Kera. Terima kasih Mbak Hana. Sampai ketemu lagi, semoga sukses apa yang diimpikan semuanya bisa terwujud di tahun 2000.